Berawal dari hobi, seorang pria warga Jemundo Sidoarjo bisa menyulap mobil lama menjadi mobil Jeep perang bernilai seni tinggi.
Kreativitasnya ini mampu menghasilkan penghasilan puluhan juta rupiah per bulan.
Bahkan usahanya ini telah sampai ke seluruh Indonesia.
Inilah deretan mobil hasil kreasi Iwan Setiawan, warga desa Jemundo, Sidoarjo.
Dengan tangan dinginnya, Iwan mampu menyulap mobil lama menjadi mobil jeep khas Perang Dunia Kedua.
Dengan dibantu 11 karyawannya, Iwan merakit mobil mulai dari awal hingga mampu berjalan secara manual selama satu minggu.
Ide usaha bengkel restorasi mobil ini berawal dari hobi Iwan mengendarai jeep.
Namun tidak adanya bengkel restorasi khusus jeep di Indonesia.
Hal inilah yang membuat Iwan berusaha sendiri memperbaiki bodi jeepnya yang rusak hingga akhirnya menjadi ladang bisnis baginya.
Meski usaha bengkel ini baru saja berjalan 3 bulan.
Dan hanya menggunakan alat sederhana, namun hasilnya tak kalah dengan buatan pabrik.
Tak salah bila ia kebanjiran pesanan pembuatan jeep dari seluruh Indonesia.
Hingga bisa menambah pundi-pundi rupiah mencapai puluhan juta rupiah per bulannya.
Berdasarkan dari hobi ya, dari hobi saya pecinta Jeep, terutama Jeep kuno, Jeep Willys jenisnya, dan banyak sekali.
Teman-teman itu kesulitan untuk merestitusi.
Adanya cuma tambal sulam, tambal sulam.
Keunggulan karya Iwan ini, selain menjadi bernilai seni dan historis tinggi, biaya untuk merubah mobil yang dibutuhkan pun cukup terjangkau.
Bagaimana? Anda tertarik untuk merubah mobil lama tak terpakai Anda menjadi Jeep khas Perang Dunia Kedua atau Anda memiliki desain mobil impian yang lain?
Riko Hardiansyah, Sidoarjo.